Saudara, berkunjung ke Mataram, Nusa Tenggara Barat NTB, Presiden Joko Widodo mencicipi mie gacoan.
Laiknya food vlogger, Presiden Joko Widodo memberi testimoni rasa mie Gacoan yang diunggah melalui laman Instagram Presiden pada 1 Mei.
Jokowi juga mengajak semua pihak untuk mendukung usaha lokal.
Ditemani Menteri PUPR Basuki Hadimuljono hingga Mentan Andi Amran Sulaiman, kedatangan Presiden Joko Widodo disambut heboh warga di sana.
Sekarang ini di Mataram, NTB, dan ingin mencoba mie Gacoan.
Pesanan sudah datang, mie gacoannya.